Kita beralih ke kabar pembunuhan pelajar.
Seorang remaja putri ditemukan tewas di sekitar hutan wisata Pantai Ngliyep, Kabupaten Malang.
Dengan luka sayatan di bagian leher dan punggungnya.
Diduga korban dibunuh oleh temannya sendiri yang sakit hati hanya gara-gara masalah jual beli bedak.
Salah satu keluarga dan ayah Vena Selinda Rismawati.
Yang diduga korban pembunuhan warga Kalipare, Kabupaten Malang ini.
Hanya bisa menangis setelah mengetahui Vena sudah terbujur kaku di ruang jenazah Rumah Sakit Kanjuruhan Kepanjen.
Korban yang merupakan siswi sebuah sekolah menengah atas di Kabupaten Malang ini.
Ditemukan tergeletak tak berdaya di area hutan lokasi wisata Pantai Ngliyep.
Dengan luka sayatan pada bagian leher dan punggung.
Upaya pertolongan sempat dilakukan pada korban sesaat setelah ditemukan.
Namun kondisi luka yang sangat parah membuat nyawa korban tak terselamatkan.
Saat menuju ke rumah sakit.
Sebelumnya korban diketahui dijemput oleh seorang temannya.
Memakai sepeda motor untuk diajak ke sebuah kafe Jumat pagi.
Dari keterangan sejumlah saksi, korban juga sempat terlibat cekcok.
Dengan teman yang menjemputnya ini sehari sebelumnya.
Diduga pembunuhan ini hanya karena persoalan pembayaran make up.
Yang dipesan melalui jual beli online.
Tadi pagi itu pamitnya ke mana?
Gitu. Kafe. Sama temannya Nadia tadi.
Yang ngambil kan Nadia itu tadi.
Hanya berduaan ya, Pak?
Iya, hanya berduaan.
Tapi nggak tahu di luar sana ada teman, saya juga nggak tahu.
Saat ini kasus masih dalam penyelidikan pihak kepolisian Polres Malang.